Pihak Pengadilan Negeri Jakarta Selatan juga menyebut bahwa putusan vonis bagi lima terdakwa.
Dugaan pembunuhan berencana terhadap Yosua akan diambil 10 hari sebelum masa perpanjangan penahanan seluruh terdakwa berakhir.
Sebelum masa penahanan perpanjangan yang diberikan pengadilan tinggi.
Kan pengadilan tinggi kan 30 plus 30. Sebelum itu berakhir pasti sudah akan diputus.